Kami akan ajak Anda sekarang bergabung ke Surabaya, ke posko pemenangan Khofifah Emil Dardak.
Yang kami dapatkan di lapangan, banyak pikiran-pikiran produktif, rekomendasi-rekomendasi strategis.
Dari seluruh elemen yang kami temukan di lapangan.
Ada nelayan di sana yang berharap bahwa ada TPI yang bisa memberikan ruang bagi mereka.
Untuk bisa memasarkan tangkapan ikan mereka.
Ada nelayan yang berharap bahwa ada dermaga sehingga kalau mereka punya tangkapan ikan.
Mereka ambil di tengah laut, kemudian ditambatkan perahunya, tapi mereka bisa menambatkan di dermaga.
Ada petani yang mereka berharap bahwa.
Irigasi bisa tersuplai air dengan baik, pupuk tersuplai dengan baik.
Kami menemukan sangat banyak rekomendasi-rekomendasi strategis.
Elemen guru, guru tidak tetap, guru mading, kami juga dapat rekomendasi strategis.
Kaum buruh, baik dari serikat pekerja maupun serikat buruh, para pengusaha.
Mereka juga memberikan rekomendasi-rekomendasi yang luar biasa.
Bagaimana pertumbuhan ekonomi bisa memberikan gagasan kesejahteraan yang lebih signifikan.
Kami juga bertemu dengan perangkat desa yang mereka bahwa akan.
Peningkatan kesejahteraan yang lebih terstandarisasi.
Di antara kabupaten yang satu dengan kabupaten yang lain hari ini.
Nampak kalau kekuatan PAD-nya tinggi, kesejahteraan perangkat desanya tinggi.
Kalau PAD-nya sedang, kalau PAD-nya kurang, maka kesejahteraan perangkat desanya juga kurang.
Kami mendengarkan semua aspirasi dan rekomendasi-rekomendasi strategis.
Mereka, kami mendengarkan juga bagaimana para bidan, para perawat.
Dan mereka berharap bahwa akan ada program yang lebih strategis.
Untuk menurunkan angka kematian ibu, angka kematian bayi, dan seterusnya dan seterusnya.
Para akademisi memberikan rekomendasi bahwa harapan perguruan tinggi di Jawa Timur.
Ada yang masuk pada 500 besar World Class University.
Dan itu semua menjadi catatan kami.
Kami melakukan navigasi program.
Bagi kami, saya dan Mas Emil, kampanye tidak sekedar mensosialisasikan.
Bahwa kami sedang mengikuti proses pencalonan gubernur dan wakil gubernur.
Tapi bahwa kampanye juga menjadi bagian dari navigasi program.
Dari Nawa Bakti Satya yang kami sampaikan untuk menjadi bagian.
Dan kita punya 9 titik di mana itu akan menjadi starting point kita.
Untuk memberikan layanan yang lebih fokus, lebih strategis pada aspek-aspek.
Yang kita rumuskan dalam Nawabakti Satya itu.
Kami memulai kampanye dengan berbagai ikhtiar.
Batin, dengan segala kerendahan hati, dengan dirian kita.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerja keras seluruh elemen para kiai santri.
Berdoa pagi, siang, sore, malam.
Ya, itu dia.
Tadi pernyataan kemenangan dari Khofifah Indar Parawansa.
Yang sejauh ini menang versi quick count di Pilgub Jawa Timur.